Sementara itu, CLS Knights Indonesia kembali menelan pil pahit.
Tim ini hanya sekali menang dan 7 kali kalah berturut-turut dalam laga lanjutan ASEAN Basketball League musim 2017.
Melawan tim asal Filipina, Tanduay Alab Filipinas di Gor Kertajaya.
Skuad asuhan Koko Heru Setionugroho akhirnya takluk dengan skor 19.
CLS Knights Indonesia belum mampu bangkit dari kekalahan beruntun untuk ketujuh kalinya.
Bermain melawan Tanduay ala Filipina, tim ini kembali menelan kekalahan.
Tim dari Filipina berhasil menguasai jalannya pertandingan di kuarter pertama dengan skor 21.
Justin Donta Brownlee mampu mendongkrak performa tim.
Pada kuarter pertama ini ia berhasil mengoleksi 18 angka, 12 poin di antaranya ia cetak lewat tembakan 3 poin.
Di kuarter kedua secara perlahan CLS Knights Indonesia mulai panas dan mulai bisa membaca pola permainan.
Sandi Febiansyah Kurniawan, tim kapten CLS Knight, menjadi aktor utama kebangkitan tim di kuarter ini.
CLS menutup skor kuarter kedua 45.
Namun ala Filipinas masih terlalu perkasa untuk mereka.
alap berhasil mengalahkan tuan rumah dengan skor akhir sembilan puluh dua delapan puluh tujuh
Meski demikian, pelatih Alap secara khusus memuji kualitas permainan tuan rumah.
Yang tidak pernah menyerah sampai laga usai.
Sementara pelatih CLS Koko Hero Setionogroho mengaku pertandingan sudah berjalan baik.
Namun timnya kerap kehabisan peluru di penyelesaian akhir.
Play sama make shot kayak begitu. Kalau personnya yang dikasih bola nggak make play sama make shot.
Ya mungkin harus personnya itu harus diganti.
Bukannya karena fisik or apa, tinggal cari orang yang accountable aja buat ngelakuin.
Job desk-nya itu aja.
Untuk pertandingan berikutnya,
CLS Knights Indonesia akan melawan juara bertahan Hong Kong Eastern pada 24 Januari.